Perempuan. Perempuan siapa? Enggak, saya nggak tahu, saya nggak lihat.
Kau boleh ceritain kondisi Bella.
Ya mungkin dia takut.
Media jadi tahu terus.
Kalau saya hanya ceritain ke kamu.
Ya kalau emang itu.
Keinginan Pak Irfan.
Aku juga gak akan.
Cerita sama siapa-siapa kok, Mas.
Mampir dulu mau minum atau? Ya.
Gak usah kayaknya.
Udah malam juga.
Gak enak sama kakak.
Allah, kenapa aku mimpi kayak gitu sih?
Apa karena gue kepikiran omongan Riza?
Tanpa sadar gue jadi mikir Om Irfan terus.
Sampai-sampai kebawa mimpi.
Hubungan Om Irfan.
Mama Sofia dan Papa kan baik.
Ya, semoga aja bukan Om Irfan dibalik semua ini.
Gue harus tetap waspada menjaga Andin.
Mama, Rena, dan juga balon biru.
Ma, hari ini kemungkinan besar Papa akan agak sibuk di Coffee City.
Jadi nanti pas sampai Coffee City mungkin Papa juga akan keluar sebentar.
Ketemu sama distributor biji kopi baru.
Kamu di rumah aja ya.
Aku khawatir kamu ntar sendirian di Coffee City jadi nggak enak lagi kamu.
Gak bisa, Pak, aku harus ikut.
Aku udah janjian sama Al di sana.
Janjian apa sih? Kamu ini kompak banget sama Al.
Apa sih? Kasih tau papa dong.
Nanti aja deh, nanti Mama jelasin kalau kita udah di sana ya.
Kalau Al udah datang.
Gak boleh sekarang.
Ya. Ntar aku bisulan loh.
Aku siap-siap dulu ambil tas.
Aduh, ya ampun, yang habis baikan sama Randy.
Mukanya bahagia banget sih.
Auranya beda gitu kelihatannya.
Masalah kamu sama Randy itu gimana sekarang ceritanya?
Udah sampai mana?
Kenapa sih Kak kepo banget jadi orang?
Ya bukan kepo, soalnya kemarin kamu tiba-tiba nangis.
Terus denger-denger udah baikan.
Itu gimana maksudnya ceritanya?
Ya, intinya Mas Randy itu gak selingkuh dan aku percaya sama dia.
yaudah aku buru buru ada meeting jam delapan aku duluan ya
Perhatiin gak sih tadi?
Dari muka Catherine tuh jelas banget loh.
Udah deh, itu tuh perasaan kamu doang, tau gak?
Itu buktinya seneng-seneng aja.
Itu Bu, ada kelainan janin. Jadi rencananya harus dikuret.
Karena kalau diteruskan kehamilannya, kasihan bayinya.
Permisi, Bu, Pak.
Semoga anak kita baik-baik aja.
Jadi anak yang kuat.
Dengan Bu Sarah?
Saya asistennya Mas Alex, dititipkan ini untuk Bu Sarah.
Oke, terima kasih ya.
Kalau begitu saya izin permisi ya Bu ya, Pak.
Karena aku mau lihat hasil fotonya Al sama Andin waktu maternity kemarin.
Jadi nanti kita pilih.
Bisa kamu aja nggak yang milih?
Aku percaya sama kamu, kamu yang milih ya.
Karena aku harus pergi sebentar sama staff.
Mau cek biji kopi yang baru.
Ya udah, oke.
Nanti paling 2 jam lah aku balik sini lagi.
ya udah aku tunggu sini ya
Aku jalan sekarang ya.
Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Maaf ya, Bu.